Sang surya belum lagi menyapa.
Namun panti asuhan Dharmajati sudah menggeliat.
Galang, Mak, langsung galang.
Anak-anak mulai melakukan tugas pagi yang menjadi tanggung jawab mereka.
Mengasuh anak-anak ini adalah keseharian Wayanika.
Kehidupannya selama puluhan tahun.
Nika, demikian ia biasa dipanggil.
Tahun sudah.
Nika mengabdikan hidupnya merawat dan mendidik anak-anak yatim piatu.
Dan terlantar di Panti Asuhan Dharmajati, Denpasar, Bali.
Keprihatinan yang mendalam terhadap anak-anak tak mampu.
Yang terpaksa putus sekolah karena keterbatasan biaya.
Membuat Nika tergerak untuk membuka panti asuhan.
Bukan perkara mudah merawat anak anak asuh.
Nika memutar otak untuk mencari tambahan penghasilan.
Selain mengandalkan gajinya sebagai guru.
Hobi fotografi akhirnya memberi Nika pemasukan tambahan.
Ia menjadi fotografer keliling.
Panti Asuhan Dharmajati dibangun pada 1900.
Hingga kini, sudah ribuan anak yatim piatu dan anak telantar.
Dirawat dan disayangi Wayan Nika layaknya anak sendiri.
Nika menyediakan tenaga pengajar yang secara berkala datang ke panti.
Untuk memberikan ilmu bagi anak anak.
Kalau orang sudah terdidik.
Jadi mereka itu jauh lebih mudah ngurus dirinya sendiri.
Maka itu perlu di sini pendidikan.
Yang diutamakan.
Saya senang melihat karena hasil daripada pendidikan saya.
Dan di samping itu dia bisa menggerakkan hidup rumah tangganya.
Nika percaya setiap anak memiliki potensi dan kemampuan berbeda-beda.
Dengan pendekatan khusus, potensi anak-anak bisa lebih optimal.
Selain memberikan pendidikan formal.
Nika juga menempa anak-anak asuhnya.
Dengan beragam kemampuan.
Salah satunya angkat besi.
Darmajati memang tak seramai beberapa tahun lalu.
Kini hanya puluhan anak yang masih berada di sini.
Bagi Nika, itu kabar baik.
Artinya, tidak banyak lagi anak-anak tak mampu.
Yang memerlukan uluran tangannya.